Wacana pemerintah Provinsi DKI Jakarta melarang pedagang kaki lima di sepanjang jalur Car Free Day kembali mengemuka.
Pedagang tak menolak asal mereka mendapatkan lokasi pengganti yang layak dan bebas dari pungutan.
Pinta menolak jika rutinitas mingguannya di tempat ini berdampak buruk pada ketertiban umum.
Menurutnya, selain menjadi ajang penyaluran hobi, hasil yang dia peroleh dari berjualan bisa digunakan untuk biaya pendidikan dan kebutuhan harian bersama keluarga.
Banyak orang yang merasa semakin hidup semakin lebih asik, enjoy dengan situasi yang ini yang tidak tiap hari begini.
Jadi saya pikir secara psikologi itu penting begitu sebagai apa kita ya, refreshnya itu perlu banget didapat untuk orang-orang kita seperti di Jakarta ini.
Hanya saja berarti hanya diatur aja sistemnya, jangan dihilangkan begitu.
Warga juga terbantu dengan kehadiran pedagang kaki lima. Karena itu, relokasi dianggap lebih tepat.
Saya setuju sekali mengenai kebijakan pedagang kaki lima yang ditempatkan di satu tempat.
Jangan dihilangkan, tapi dikasih area khusus untuk berjualan gitu. Jadi juga tidak menghilangkan mata pencarian mereka.
Tapi Jakarta juga akan kelihatan lebih bersih dan lebih rapih.
Harus ada jalan keluar yang terbaik untuk masyarakat di sini.
Jangan sampai perpindahan relokasi itu menjadi ekonomi masyarakat yang sekitar sini menjadi terganggu.
Gitu aja.
Pemerintah daerah sudah melakukan upaya sosialisasi penertiban dengan beragam cara.
Mulai dari himbauan langsung oleh petugas hingga pemberitahuan melalui selebaran dan spanduk di lokasi.
Namun pedagang masih membandel.
Pemerintah perlu memikirkan solusi yang lebih komprehensif karena penertiban seperti menjadi dilema.
Karena harus bertentangan dengan pemenuhan nafkah warga.